Warga Bekasi, Jawa Barat Selasa pagi mengantre membeli minyak goreng murah.
Dalam operasi pasar yang digelar pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Di kantor Kecamatan Bekasi Selatan, Kota Bekasi.
Warga yang didominasi ibu rumah tangga ini.
Rela antre untuk membeli minyak goreng dengan harga Rp14.000 per liter.
Tak jarang petugas Satpol PP dibuat kewalahan.
Demi menertibkan antrean.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang hadir bersama PLT Wali Kota Bekasi.
Tri Andianto meninjau pelaksanaan operasi pasar murah tersebut.
Menurut RK, untuk di Kota Bekasi,
Pemprov Jawa Barat menyediakan 72.000 liter dalam operasi pasar murah minyak goreng.
Hal ini untuk menekan harga minyak goreng.
Yang melonjak hingga Rp40.000 per 2 liter di pasaran.
Memang udah seminggu Pemprov Jabar kan keliling ya.
Di 12 kota kabupaten melakukan penurunan, operasi penurunan harga minyak goreng.
Dan kita berharap pemerintah pusat bisa mengendalikan lebih fundamental.
Sehingga jangka panjang kita jangan sering-sering melakukan kegiatan seperti ini.
Sebenarnya agak sedih dan prihatin.
Tapi sebagai pemerintah daerah, apa pun yang bisa kita lakukan, kita akan lakukan.
Mereka menambahkan, operasi pasar murah untuk minyak goreng murah ini.
Digelar di 12 kota dan kabupaten se-Jawa Barat.
Untuk operasi pasar murah, pihak Pemprov Jawa Barat menyiapkan 240 ribu liter.
Operasi pasar murah minyak goreng juga digelar di kantor Kecamatan Pamulang pada Selasa pagi.
Setiap warga yang mengantre diberikan jatah maksimal membeli minyak goreng sebanyak 2 liter.
Zubaidah, salah satu warga yang turut mengantre membeli minyak goreng murah,
Mengaku terbantu dengan adanya bazar minyak goreng yang digelar pemerintah Kota Tangerang Selatan.
Lumayan sih, lebih murah banget ya.
Soalnya lagi musim semuanya mahal, membantu banget deh.
Sementara Wakil Wali Kota Tangerang Selatan,
Pilar Saga Ihsan mengatakan, dalam bazar minyak goreng murah kali ini,
Pihaknya menyediakan 4.000 liter untuk warga Tangerang Selatan.
Untuk 4.000 liter minyak goreng yang dijual dengan harga sangat murah.
yaitu empat belas rupiah
Rp14.000 dibandingkan harga pasaran di atas 20.000,
23.000. Alhamdulillah masyarakat antusias sekali untuk mengikuti kegiatan operasi pasar murah ini.
Kegiatan bazar minyak goreng murah akan kembali dilaksanakan.
Mengingat kelangkaan dan naiknya harga minyak goreng masih terjadi.
Di tingkat pasar tradisional maupun modern.
Tim Liputan CNN Indonesia.